Data Badan Pusat Statistik menunjukkan ada lebih dari 6 juta masyarakat Indonesia tidak memiliki pekerjaan di tahun 2018.
Masalah ini menjadi sorotan kedua pasangan calon presiden pada pemilihan mendatang.
Adu program penyediaan lapangan pekerjaan diyakini mampu menarik hati para calon pemilih.
Lantas seberapa realistiskah program kedua pasangan calon tersebut?
Amin. Persediaan program ekonomi dipercayai akan menyediakan lapangan pekerjaan oleh paslon ini. Pasangan nomor urut 1 ini memprioritaskan suatu struktur ekonomi yang produktif.
Mandiri, serta berdaya saing.
Pasangan ini diyakini akan menciptakan lapangan pekerjaan yang tersebar di segala sektor.
Khususnya sektor infrastruktur dan juga industri.
Tim Kampanye Nasional Koalisi Indonesia Kerja mengklaim.
Selama 5 tahun kepemimpinan Jokowi JK sudah tercipta 8 juta lapangan pekerjaan.
Dari janji penciptaan 10 juta lapangan kerja pada kampanye Pilpres 2014 lalu.
Keberhasilan diklaim karena program pembangunan infrastruktur berjalan.
Dibarengi sektor lain.
Yang pertama, government spending. Kan kita melakukan langkah-langkah rekonsiliasi fiskal.
Sehingga subsidi itu bisa dialokasikan secara tepat dan kemudian penghematan untuk program-program.
Pembangunan menciptakan lapangan kerja, government spending.
Yang kedua, mengundang investor untuk teknologi tinggi, kemudian untuk teknologi yang cepat berubah.
Padat karya itu kan dilakukan.
Yang ketiga dana desa.
Setelah selesai dibawa pada Pilkada DKI Jakarta lalu,
OKOC akan kembali dibawa oleh pasangan Prabowo Sandi ke level nasional.
Pasangan ini optimistis bahwa program ini mampu menciptakan lapangan pekerjaan hingga 5 juta per tahunnya.
Secara garis besar, program kampanye OKOC ini merupakan gerakan wirausaha yang anggarannya merupakan
Swasembada relawan Prabowo Sandiaga.
Program ini memiliki sejumlah jenis usaha seperti OKOC Shoes, OKOC Mart, dan hingga OKOC Warung Modern.
Meski ada pro kontra kebangkrutan salah satu jenis usaha OKOC, yakni OKOC Mart.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengklaim OKOC sebagai salah satu janji yang berhasil ditunaikan dalam kurun waktu setahun kepemimpinannya.
Hal ini pula yang menjadi landasan mantan Wakil Gubernur DKI Jakarta, Sandiaga Uno.
Membawa program ini sebagai program andalannya dalam pemilihan Pilpres.
Mereka datang berbondong-bondong dan mengatakan bahwa mereka ingin memiliki startup.
Dan inilah yang aspirasi yang kita tangkap, dan mereka melihat bahwa dengan cara berwirausaha mereka bisa mengambil jalan pintas.
Untuk menciptakan satu lapangan kerja untuk dirinya sendiri.
Jadi kita lihat animonya, aspirasi dari masyarakat, terutama dari kalangan mudanya sangat tinggi sekali.
Ketersediaan lapangan pekerjaan tentu bukan masalah baru.
Mengingat tingkat pengangguran terbuka di Indonesia di tahun 2018.
Kedua program lapangan kerja ini cukup solutif, namun harus dilakukan dengan pendekatan yang berbeda.
Khususnya untuk menghindari jumlah tenaga kerja asing yang besar dan tidak tersentuhnya sektor utama.
Indonesia.
Meskipun pendekatannya berbeda ya, Pak Jokowi infrastruktur dulu, nanti ada ujungnya adalah penciptaan lapangan kerja.
Pak Sandiaga dan Pak Prabowo, oke langsung ada OKOC, buka lapangan kerja, nanti tercipta juga.
Nah, tapi gini, jangan lupakan tiga sektor terpenting kita.
Ya, ini sektor yang mampu menyerap tenaga kerja banyak.
Pertanian, industri, dan perdagangan.
Masalah pengangguran adalah suatu masalah yang selalu ada di setiap negara.
Gimmick politik tentulah tidak dinanti, melainkan suatu realisasi janji yang pasti.
Noras Pasia, Jakarta.